Suami kamu tuh pengusaha.
Pusing tahu dia banyak meeting sama Raja Arab, Raja Mesir, Raja Inggris, Raja Yunani kuno.
Ih, ribet tau meeting gonta-ganti bahasa gitu.
Makasih ya.
Oh iya, bentar lagi Opa sama Oma Sarah mau datang ke sini loh.
Kalau begitu saya permisi ya, Pak.
Pak Nino itu di dahinya ada luka kecil.
Tadi pas Bapak ke toilet, saya ke klinik kantor ambil obat.
Makasih ya, Kat.
Saya ninggalin bapak sendirian malah ada kejadian kayak gini.
Saya nggak apa-apa, sekali-sekali kan harus sendiri juga.
Jangan tergantung sama orang.
Itu bapak jatuh sampai luka gitu dahinya.
Lain kali kalau saya nggak ada di kantor, Bapak mau keluar ruangan, bisa langsung telepon staff.
Kalau Bapak kayak gini saya ngerasa gagal tau gak sih Pak jadi asisten Bapak.
Cuma luka kecil.
File yang tadi mana?
Sebelum Pak Irfan tuh ada file.
Dengan perusahaan dari Batam.
Mama udah pikirin dan mama udah putusin.
ya kan pak
Andin dan Nino, mereka mantan suami istri.
Dan sekarang mereka sudah punya pasangan masing-masing.
Melibatkan Andin dalam urusannya Nino.
Memangnya Papa ada cara lain untuk menolong anak kita?
Apa salahnya dicoba dulu?
Pak Aris, Bu Leni.
Ada yang bisa saya bantu, Pak?
Jadi begini, Dok.
Kami ingin menanyakan.
Pasien yang dirawat di rumah rehabilitasi ini.
Maaf Pak, Ibu sebelumnya.
Akan saya jelaskan.
Kalau data pasien itu rahasia, Pak.
Jadi kami tidak bisa membicarakan kepada pihak mana pun.
Kecuali kepada keluarga yang terkait.
Tapi kami rasa kami juga perlu tahu, dok.
Karena kami juga sudah mempercayakan.
Anak kami dirawat di sini.
Ada narapidana yang berbahaya di sini.
Kami dengar ada pelaku pembunuhan.
Dan dia dirawat di sini.
Dan dia berkeliaran seperti pasien biasa.
Apa itu benar, dok?
Karena kalau memang benar, Dok.
Siapa yang menjamin keamanan anak kami di sini?
Satu atap dengan napi pembunuhan, dok.
Kami akan melakukan yang terbaik.
Buat keamanan setiap pasien di sini.
Dan kami menjamin.
Keamanan pasien di sini, Pak.
Oleh sebab itu,
Kami tetap tidak bisa memberikan data pasien.
Kecuali anak bapak ibu sendiri.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Kangen gak?
Mau apa? Oma belum.
Silakan duduk, mari. Silakan duduk. Iya. Ya ampun. Ayo, ayo, Terima kasih
Ya, silahkan Sarah. Aduh, apa kabar Bu Sarah?
Duduk. Aduh, Rena. Sayang. Hey, Rena sehat kan?
Rena, Oma boleh minta tolong nggak?
Bilang ada Opa Surya sama Oma Sarah.
Kalau gitu saya permisi ke belakang dulu.
Mau kasih tau Kiki biar bikin minuman buat om sama tante.
Ayo sana kasih tau mama papa. Go, go, go, go, go.
Juga ikut permisi, Bu Rosa.
Mari, mari. Terima kasih.
Makasih ya.
Udah, mas.
Udah enakan belum? Udah.
Masih sakit tapi.
Lo dikasih salep tadi.
Oma sama opa udah datang.
Aku duluan ke situ ya.
Saya mau ke sana.
Pelan-pelan, udah tahu seleo.
Sengaja begitu supaya saya pijitin lagi nanti.
Kamu kali mau mijitin aku terus.
Makanya saya bilang pelan-pelan.
Kakinya keseleo tadi di kampus, Ma.
Tapi alhamdulillahnya udah diurus sama Mas Al kok.
Oh ya tumben papa sama mama kenapa?
Kok tiba-tiba langsung ke sini?
Papa perlu bicara sama kamu tentang sesuatu.
Tapi sebelumnya Papa mau tanya dulu sama kamu.
Tadi kayaknya ada yang mau kamu omongin sama papa.
Dia kabur dari
Dan sampai sekarang Iqbal masih belum ditemuin di mana.
Tadi pun kami masih.
kau itu agak limeh

aku sangat bingung dengan delapan mul passou ya separate
Kata Nining.
Kamu belajar tenang ya. Biar nggak dimasukin lagi. Ya.
Gini, Sa, kan suami kamu tuh pengusaha.
Pusing tahu dia banyak meeting sama Raja Arab, Raja Mesir, Raja Inggris, Raja Yunani kuno.
Ih, ribet tau meeting gonta-ganti bahasa gitu.